Wah, banyak juga nih koleksi mama sekarang.
Kan Papa yang nyuruh Mama nuker uang.
Makanya Mama kumpulin semua, Pak, biar sekalian.
Iya, biar kita cepet dapat uang barunya.
Loh, papa kok belum beres-beres?
Kan katanya mau ngantar mama nuker uang.
Oh iya mah, kita nuker uang di mana ya?
Loh, Papa nggak tahu?
Ya, Papa nggak tahu lokasi kas kelilingnya di mana.
Ih, Papa gimana sih? Kemarin kan Papa yang nyuruh Mama.
Enggak, ini lagi nyiram tanaman.
Ini Bu, saya mau tanya, penukaran uang di mana ya, Bu?
Jadi kemarin tuh saya nukernya di bank.
Nah, sekarang lagi ada kas keliling Bank Indonesia tuh, Bu.
Pak, itu kayak tetangga kita deh, Pak.
Bawa KTP aja. Oh gitu, boleh deh.
Beroperasi setiap hari Senin sampai
Dengan Jumat. Jadi mau sekarang,
Mau besok, mau besoknya lagi silakan.
Saya temenin. Iya, boleh Pak. Sini.
Jadi bagus semua. Gak lusuh lagi.
Iya, Pak. Gimana, Pak, Bu, udah?
Masih bingung, main aja ke rumah ngobrol-ngobrol.
Iya ya Pak, nanti kita boleh. Iya benar. Ya.